Sudah saling kenal kan? Kayaknya begitu. Jadi saya mahasiswa beasiswa, Pak, di kampus yang sama dengan Amira. Dan saya satu kelas sama Amira. Anak ini kelihatannya baik. Mahasiswa beasiswa. Pasti dia rajin dan pintar. Wah.
Siswa beasiswa. Kamu pasti pintar sekali. Saya kagum sama kamu. Pasti suatu saat kamu akan sukses. Nah, Amira, saya senang. Padahal gue yakin banget kalau Amira itu anaknya Prabu Wijaya. Soalnya Prabu juga kelihatan sayang sama Amira. Bego gue. Asli bego. Kenapa gue nggak tanya
Sama bapak siapa nama anaknya Prabu Wijaya. Untung gue belum salah bunuh orang. Mana tadi si Rifki sama temen cowoknya satu itu kelihatan curiga banget lagi sama gue. Gue harus berbuat sesuatu supaya mereka nggak curiga.
Sama gue. Oh ya, tadi mereka bilang kalau Amira akan dibawa ke rumah sakit dekat gudang. Oke, gue akan cek ke sana. Dokter, gimana keadaannya Amira, dok? Amira baik-baik saja kan, dok? Pasien sudah sadar. Alhamdulillah. Syukurlah. Saya sudah berpikir kondisi Amira akan gawat.
Sekali. Bapak tidak usah khawatir. Tidak terdapat luka serius dan tidak ditemukan patah tulang. Tapi
Pasien bilang dia mengalami mual hebat. Pasien juga cerita kalau dia itu terkurung di suatu tempat dan kepalanya terbentur benda keras.
Mungkin kayu, Pak. Tapi saya juga khawatir, Pak, kalau dia itu terlalu banyak menghirup asap dan zat-zat yang berbahaya, Pak. Karena menurut
Suster, tempat itu meledak, tapi mungkin sebelumnya telah terjadi kebakaran. Iya, Dok, emang kebetulan kita nemuin dia di tempat yang kebakar sebelum meledak. Tapi sayangnya rumah
Sakit kami sedang kehabisan obat yang dapat menetralisir racun yang berbahaya yang dihirupnya tadi. Padahal pasien harus segera diobati, karena kalau tidak bisa menjadi racun di dalam tubuhnya. Obat itu bisa saya dapatkan di mana, Dok? Katakan saja. Tadi kami

Sampai kapan kamu terus-menerus bikin saya cemas seperti ini? Saya kalau kayak begini terus, bisa cepat mati loh, Amira. Atau kamu memang pingin ya?
Saya cepat mati. Pak Prabu jangan ngomong kayak gitu dong, Pak. Saya kan juga nggak pengen semuanya jadi kayak gini. Amira, kamu juga emang bikin aku jantungan. Jujur, aku sebel banget.
Kesel. Besok-besok kamu pakai baju besi aja ya biar aman ya. Soalnya kamu tuh ada-ada aja tau nggak? Kena ledakan lah, angkotnya kebalik lah, keserempet motor lah. Kenapa sih seneng banget kayak gitu? Sudah, kamu nggak usah mendoakan Amira itu macam-macam. Dan kamu nggak usah pegang-pegang Amira segala seperti ini. Nanti malah menyakitkan.

Terima kasih banget sama dia. Ternyata kamu yang nolong aku. Benar kamu yang sudah menolong. Nih orangnya. Kita harus terima kasih banget sama dia. Ternyata kamu yang nolong aku. Benar kamu yang sudah menolong Amira. Benar, Pak. Iya. Saya menolong Amira. Dan saya senang Amira.
Tapi tadi sepertinya kalian sudah saling kenal kan? Kayaknya begitu. Jadi saya mahasiswa beasiswa, Pak, di kampus yang sama dengan Amira. Dan saya satu kelas sama Amira. Anak ini kelihatan
Sama kamu. Pasti suatu saat kamu akan sukses. Nah, Amira, saya senang kalau kamu punya teman seperti ini.
Pasti bisa buat pengaruh yang baik untuk kamu.
Tidak seperti teman kamu yang satu lagi, siapa tuh yang so dekat sama kamu.
Pikirannya selalu mesum.
Kok Om mikir saya mesum sih, Om?
Saya jelasin ya Om, sekali lagi nih Om.
Selama ini, yang terjadi selama ini itu semua salah paham, Om.
Jadi saya nggak sama sekali mesum sama Amira.
Memangnya saya ada nyebut nama kamu?
Jangan GR kamu, Rizky.
Loh, siapa lagi, Om?
Rizky, udah dong.
Mas, aku baru bangun terus lihat ada orang berantem.
Kamu tuh gimana sih, Amira?
Wajar dong aku sewot.
Aku sama sekali nggak ada niat mesum sama kamu, tiba-tiba dituduh kayak gini ya.
Eh, kok marah sama aku?
Aku cuma gak mau kamu berantem sama Pak Prabu.
Kalau kamu nggak ngebolehin aku bela diri.
Artinya kamu setuju dong kalau aku ini mesum?
Dan temannya itu ya, Tirta.
Dia itu hobinya senang sekali mengajak Amira itu berantem.
Saya heran, kenapa orang hobinya berantem.
Tuh, Amira, kamu lihat sendiri kan?
Selama ini kan di depan Om Prabu, kita kan suka berantem kan?
Siapa lagi coba yang disindir-sindir dari tadi?
Rizky, kalau kamu ngerasa daripada kamu itu ngomel-ngomel yang nggak berguna seperti itu,
Lebih baik kamu pulang saja ya.
Pak Prabu udah dong, Pak, jangan berantem terus.
Ya udahlah, Mira.
Nanti kalau misalnya udah nggak ada orang lagi yang nyindir-nyindir aku dari tadi.
Dibilang mesum lah, dibilang suka ribut lah.
Aku pasti akan jenguk kamu, ya.
Amira, Pak Prabu, saya mau pamit dulu karena banyak urusan.
Tirta, sekali lagi terima kasih ya kamu sudah menyelamatkan Amira.
Oh ya, dan kamu jangan sungkan-sungkan kalau ingin bertemu dengan Amira.
Saya senang sekali kalau Amira berteman dengan orang seperti kamu.